Prosesi ngasa ini digelar tiap Selasa Kliwon pada mangsa kesanga dalam hitungan Jawa.
Dan dilaksanakan satu tahun sekali.
Upacara adat pun dipusatkan di sebuah hutan adat yang dikeramatkan.
Yakni Pesarean Gedong.
Gedong Pesarean berada di kawasan Tanah Keputihan atau Tanah Suci.
Yang letaknya berada di Kampung Adat Jalawastu, Desa Cisereuh,
Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes.
Tahun ini, Ngasa jatuh pada 28 Februari 2021.
Prosesi upacara dimulai sejak pagi buta.
Masyarakat adat Jalawastu di dataran tinggi Gunung Sagara.
Tampak disibukan dengan persiapan menyambut hari suci tersebut.
Sebagai wilayah adat yang mayoritas penduduknya mengandalkan hasil alam,
Masyarakat membawa dan mengarak hasil bumi.
Berbagai hasil pertanian mulai dari padi, jagung, kelapa hingga sayur.
Sayur disajikan dalam ngasa ini.
Dalam ritual ngasa, seorang tetua adat atau kekolot membacakan mantra berbahasa Sunda di gedong pesarean.
Kemudian dilanjutkan dengan pembacaan doa sebagai bentuk syukur atas hasil bumi yang mereka nikmati.
Usai berdoa, ritual diakhiri dengan makan bersama dengan menu nasi jagung dan sayur-sayuran.
Upacara ngasa ini merupakan tradisi kuno warga Jalawastu.
Untuk mempertahankan tradisi Sunda Wiwitan.
Meski mayoritas masyarakat sudah beragama Islam.
Tradisi dan budaya leluhur mereka yang menganut Sunda Wiwitan masih dijaga.
Pengaruh Sunda Wiwitan yang masih dipertahankan adalah penggunaan bahasa Sunda di kampung ini.
Masyarakat setempat juga masih bergantung pada alam.
Dan mereka sangat menjaga kelestarian alam sebagai sumber penghidupan.
Kemudian, sejumlah pantangan adat Sunda Wiwitan juga masih dijaga.
Kita menyaksikan bahwa komunitas Jalawastu dan juga satunya adalah komunitas Kanduang.
Ini merupakan salah satu jejak bagaimana pengaruh Sunda itu sangat kuat di wilayah Kabupaten Brebes.
Dan juga kita melihat pada teks yang diturunkan dari narasi Gunung Sagara.
Itu jelas bahwa ini merupakan suatu arketipe pengetahuan yang berkaitan dengan masalah pengaruh Sunda di tanah Jawa.
Untuk melestarikan budaya leluhur, upacara ngasa ini digelar sebagai ungkapan rasa syukur masyarakat adat Jalawastu atas hasil bumi.
Intinya begini, kita setiap tahun dilaksanakan upacara ngasak.
Karena budaya itu perlu dilestarikan.
Terus semenjak dulu udah ratusan tahun kita harus melaksanakan adat di sini.
Pertama, kita di sini untuk melestarikan di desa kami, yaitu khususnya Desa Ciseureuh, khususnya Kampung Budaya Jalawastu.
Selain di Kampung Jalawastu, tradisi serupa juga digelar di Desa Gandoang, Kecamatan Salem.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.